Rekan-rekan media yang saya banggakan.
Dua surprise hari ini.
Aviasi di tengah-tengah.
Ini bekerja sangat aktif ya.
Mestinya kemarin, saya hari ini jadi ke sini.
Singapura itu sudah dikendalikan dari.
Singapura dikendalikan dari Jakarta.
Ya, jadi congratulations to Airnav.
Bisa menjalankan amanah itu.
Yang baru kita terima itu ada 4.
Ada Berlian, ada Suci dan Priska.
Tadi saya bicara dengan Kapolres.
Ini tidak mungkin terjadi kalau kita tidak melakukan kolaborasi.
Harus sama-sama saling mengisi.
Karena jumlah penumpang yang akan datang.
Senin itu pasti melebihi.
Dan costnya airline yang bayar.
Kapolres tolong dijaga ya Pak ya.
Ada polisi di situ, kalau ada macam-macam.
Yang datang dan pergi dari Sorata.
Terima kasih, selamat pagi Pak Menteri dan juga.
Puncaknya hari Senin ya Pak yang diperkirakan.
Itu kalau Bapak bilang tadi 1.200.
Melebihi itu kira-kira.
Tadi kita juga sudah dijelaskan soal.
Recovery dari masa pandemi gitu.
Nah, itu kira-kira bisa dijelaskan, dielaborasi.
Tingkat recovery-nya sudah sampai berapa?
Usulan WFA. Itu aja dari mana?
Saya menduga ini bisa.
Sementara ini lebih pendek.
Senin, 5 hari. Sebelumnya.
Itu seminggu, jadi naik.
Apa yang akan kita lakukan?
Pesawat kita turun dari
Itu hampir sama, penumpangnya lebih banyak.
Kepada Airnav maupun kepada.
Situ. Sekarang memang baru 80.
Indonesia menjadi tidak produktif.
Memutuskan dan rekomendasi dari yang lain.
Terutama yang di darat ya. Dan juga.
Jadi sekali lagi saya anjurkan untuk.
Mudik hari ini atau besok.
Jangan Minggu atau Senin.
Secara detail bagaimana mengatasi itu.
Bisa dikendalikan karena ada tiketnya.
Ke Solo saya lihat perkembangannya.
Jalan darat lalu ke Cirebon.
Akan melihat dan memberikan.
Diskusi bahwa kalau mudik.
Yang harus kita kendalikan itu dulu adalah.
Di Kali Kangkung biasanya itu.
Ya. Yang kedua adalah.
Tentang WFH kami sudah.
Hari berturut-turut tidak berhenti.
Kita pulang satu trip aja.
Udah capek, kalau 4 hari capek kan.
Melakukan law enforcement agar.
Menghina itu jangan marah.
Polisi meminggirkan dan balik arah.
Lihat apakah mobilnya itu.
Mobil itu menjadi tidak stabil.
Jadi dengan segala hormat.
Yang mahal, kita harus improve.
Kilometer 58 dan yang bis.
Dan juga para stakeholder.
Sekali lagi terima kasih.
Juga wartawan yang bersedia.
Karena informasi ini sangat penting.
Ya, saya kadang-kadang, bukan kadang-kadang, tidak pagi itu lihat tulisan kalian dan dengan tulisan.
Kalau kita punya prestasi di.
Prestasi ini lebih produktif.
Sekali lagi apresiasi untuk.
Semoga kita bisa melaksanakan dengan baik.
Dengan baik-baik. Oleh karenanya.
Mbak Dita punya doa.
Baik. Terima kasih rekan-rekan media.